Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Night News.
Apakah Anda termasuk yang lahir dan besar di era 90-an?
Penulis Marchella FP akan membawa Anda bernostalgia melalui karyanya yang menyentil.
Sekaligus menularkan energi positif melalui tagarnya Bahagia Itu Sederhana.
Bagaimana sebenarnya sosok Marcella yang termasuk dalam 17 tokoh anak muda inspiratif?
Yang akan meramaikan acara ulang tahun Transmedia ke-17.
Berikut ini ceritanya.
Saat kepala sibuk jadi sempurna, sederhana itu langka rasanya.
Itulah sebaik titah Marchella FP, penulis muda yang berhasil membius generasi 1990-an bernostalgia.
Mengingat hiburan dari musik hingga buku 10.
Tahun silam melalui buku berjudul Generasi 90-an.
Wanita lulusan program studi desain komunikasi visual ini mulai menulis buku tersebut pada 2012.
Buku inilah tugas akhir Marcella.
Selain itu, Marcella punya hobi menggambar.
Walhasil, ia pun menggambar semua ilustrasi konten dalam buku perdananya.
Marchella menghabiskan waktu sekitar 2 tahun hingga buku Generasi 90-an dirilis.
Ia tak menyangka.
Nostalgia bernama buku generasi 90-an menjadi energi positif.
Bukan hanya bagi mereka yang lahir pada 1990, tapi juga yang lahir pada 2000-an.
Maka tak aneh ia menjadi salah satu penulis berpengaruh saat ini, terutama bagi pembacanya.
Terus tiba-tiba mikir ide apa yang suatu hari bisa bermanfaat buat aku dan bisa aku warisin ke masa depan.
Jadi akhirnya kepikiran, oh kayaknya hal-hal ini banyak berceceran nih di
Dunia digital dan di obrolan tongkrongan teman-teman gitu, memori-memori 90-an.
Kenapa nggak dijadiin satu dan dipermudah?
Dan ya udah, memang ini tujuannya mau ngingetin ntar di masa depan ada loh kebahagiaan-bahagiaan sederhana.
Yang mungkin kalau ngomongin 10-20 tahun, ini disebutnya nostalgia.
Cuma kalau ngomong 50 tahun ke depan gitu yang lebih panjang, mungkin jadi sejarah yang menghibur gitu.
Jadi kalau nggak kita catat sekarang bisa jadi nanti hilang.
Setelah menghasilkan dua buku untuk kaum 90-an, wanita.
28 tahun ini kembali melahirkan karya yang jauh lebih syahdu daripada dua karya sebelumnya.
Pada 2016, penulis yang akrab disapa Cecil ini meluncurkan buku ketiganya berjudul.
Nanti kita cerita tentang hari ini, atau ramai dikenal dengan tagar di media sosial NKCTHI.
Ya sebenarnya. Inilah buku yang mengajak manusia pulang dan kembali menjadi sederhana.
Sesederhana menjadi bahagia dan sedih.
Membawa pesan yang jujur, tahun ini NKCTHI telah dicetak.
Hingga 40.000 eksemplar dan masuk cetakan ke-11.
Kini ada kabar gembira bagi penggemar Sesel.
Karena pada 2019 ia membocorkan rencananya merilis prequel berjudul
Kamu terlalu banyak bercanda.